Hingga 3 Januari 2022, jumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak mencapai 15.302 orang.
Angka tersebut turun jika dibandingkan dengan tahun lalu yang jumlahnya mencapai 35.519 penumpang.
Sejumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak pun mengaku.
Kondisi di Pelabuhan Bakauheni dan juga di kapal tidak terjadi kepadatan.
Enak itu, ya istilahnya lancar semuanya, alhamdulillah.
Nggak ada, nggak ada. Jadi semuanya lancar, alhamdulillah.
Nah, di kapalnya sendiri tadi ramai nggak sih, Pak? Enggak.
Enggak, enggak. Istilahnya ya termasuk sepi lah.
Kondisi Bakauheni cukup lenggang ya, nggak rame.
Biasanya sih rame, mungkin karena banyak yang nggak pulang.
Kali ya, lebih baik di rumah aja.
Nah, karena kita ada kesempatan cuti, ya dimanfaatin buat pulang.
Kondisi sepinya penumpang juga diakui pihak Polsek KSKP Merak.
Kapolsek KSKP Merak AKP Suhara menjelaskan.
Momen arus balik tahun baru di Pelabuhan Merak tidak sepadat saat momen keberangkatan jelang Natal.
Untuk Pelabuhan Merak normal ya, untuk kendaraan tidak juga ada kemacetan atau kepadatan.
Cuma ada yang malam tanggal 24 ya sedikit ada lonjakan.
Setelah itu alhamdulillah lancar karena kapal beroperasi 27 kapal, termasuk ada 4 kapal eksekutif.
Meski prediksi puncak arus balik 2 Januari 2022 sudah berakhir,
Sejumlah posko selain dari Polsek Merak masih terus disiagakan.
Seperti Posko Basarnas dan juga BMKG.
Posko tersebut masih akan bersiaga hingga 4 Januari 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.